Bawain permen kojek buat Cepi. Gak mau, Cepi maunya madu. Lah, kecil-kecil.
Udah ngerti mandi madu. Ya udah dah, ya nggak apa-apa.
Tapi Cepri harus kasih tahu Bang Ipran, sebutin.
Nomornya, ya. Siapa maunya madu yang di atas pohon? No. Hah?
Gimana sih Cepri? Ngeri.

Ujungnya lima, ujungnya lima. Lima.
Li 6. Gua kata juga apa? Sering mandi nih jadi nggak apek.
Ini gara-gara bergaul sama lo, gua apes terus.
Enak aja lu. Apa jangan pucuk-pucuk begini? Kalah aja dengan gua.
Enak aja lu. Juga.
Ego jatah Pasko. Eh, Pak, Pak.
Ini gara-gara gue bergaul sama lu nih, hidup gua apes terus.
Ah, udah gagal gue dapet togel.
Habis perut gua nyer-nyeran dipukul sama orang lain.
Lu kalau ngomong jangan sembarangan aja lu.
Padu jeblak aja lo.
Lu tau sendiri tadi kan, gue dihabek habis-habisan.
Perut gua mual nih.
Ya tapi ini semua gara-gara lo.
Gua enak ngomong barangan lu, gua takol lu.
Makin betah aja gue ya.
Lu kagak tahu apa ya? Hah?
Datang lu, gua nambah pusing, tau kagak?
Lu tugas lu kan tahu, ah?
Tugas lu jaga gang dangdut. Hah?
Lu ngapain nyetel kaset kencang-kencang?
Ini orang lagi begini, Ted.
Ah, udahlah, Bang.
Daripada kita stres mikirin nomor togel yang tidak menang-menang.
Mantap kali ini musik, Bang.
Nah, begitu Butet.
Jangan dengerin si Buluk, tukang sayur asem.
Yuk, kita berjoget.
Lu masih bocah, masih piak.
Balik sono kita.
Tahu.
nah tarik terus
tem di game

siapa lah bang
Kata orang-orang.
Kalau kita mau dapet togel.
Kudu nanya sama anak kecil.
Kalau begitu gue langsung tanya aja.
Cepi kan masih bocah.
Belum ada dosanya.
Yah, gak nyampe.
Babe, ke mana sih lu ah?
Akhirnya gue nemuin juga si Cepri.
Kebangetan banget lu, Gino.
Jatah belanja juga di juga.
Bang Ipran bawain permen kojek buat Cepi.
Cepi maunya madu.
Kecil-kecil udah ngerti mandi madu.
Ya udah dah ya.
Tapi Cepri harus kasih tahu Bang Ipran, sebutin nomornya ya.
Cepi maunya madu yang di atas pohon.
Bagaimana sih Cepri?
Ntar ada tawonnya.
Ntar Bang Ipran diantep gimana?
Ya udah kalau Bang Ipan nggak mau, Cepi pulang nih.
Jangan, jangan, jangan.
Ampun dah.
Ah, kecil-kecil ambrekan lo.
Ah, gua jadi disuruh sama bocah.
Bawel banget dah.
Begini Pak Bandot.
Eh, Pak Bandot.
Kedatangan saya kemari.
Nggak lain nggak bukan.
Hanyalah untuk mencari modal gitu, Pak.
Kalau lo datang kemari cuma mau modal dengkul doang.
Mendingan lo nyangkul sono di sawah.
Jangan begitu, Pak.
Masih ada nih.
Kami bukan Romusa.
Berhenti semuanya, berhenti.
Ah, lu mah teriak-teriak aja bisanya.
Asal lu tahu aja ya, masalah gaji kalian bukan sama gua.
Tenang, tenang, tenang.
Pada mau ngapain? Pada mau nuntut gaji ya?
Oh, tenang, saya belain, tenang. Ah.
Jangan pada percaya sama majikan.
Kalau majikan tukang bohong, jangan pada percaya.
Ji, masalah gaji itu hak kita.
Kalau belum dibayar jangan pada bubar dulu.
Udah belain situ.
Lu malah belain mereka. Maksudnya kan lu bela gua.
Jelas dong, mereka itu babu sama mama saya.
Ngapain ngebelain majikannya, ya nggak? Udah, ayo buruan.
Tuh.